Lembaran yang lama kita tutup supaya tidak bersedih terus ibu dia.
Pak Togar, saya ini kan manusia biasa, Pak.
Mana bisa saya bersenang-senang setelah saya menelan kenyataan paling pahit dalam hidup saya.
Karena semua kejadian ini tuh sangat menyakitkan untuk saya, Pak.
Bapak tuh gak akan ngerti perasaan saya.
Tapi anu Bu Dia.
Udah, Pak Togar gak usah ngejelasin.
Pak Togar sekarang pulang aja, bawa bunganya.
Eh, jaga ya mulut lo.
Eh, ale sebagai ketua OSIS, cuma nia bisa bicara sembarang begini.
Ale harus beta kasih pelajaran.
Kenapa? Ngajak ribut?
Lo pikir gue takut?
Tunggu, tunggu.
Ini gak perlu ribut-ribut kayak gini, ngerti gak sih?
Gue udah males banget tau gak liat kalian berantem tiap hari.
Nggak di sekolah, nggak di luar.
Banget sih kalian.
Aduh, ini gue males deh kalau jadi ribet gini.
Sama gue juga, gue mending pulang deh dari sini.
Ngapain ngumpet?
Sembunyi dari siapa sih?
Lo tuh kenapa sih?
Di chat gak dibales, di telfon gak diangkat juga.
Ih, udah tau gue lagi kesel banget.
Lo tau gue pagi-pagi buta disuruh ke rumah sakit.
Dan lo tau disuruh ngapain?
Ogah banget gue.
Dikira gue gak kesel apa?
Tengah malam gue disuruh balik sama nyokap.
Arin juga gak mau nganter balik.
Ujung-ujungnya gue digangguin kan sama preman di jalan.
Masih untung aja ada Nadif nolongin gue.
Ih, kenapa sih, Rin?
Ngapain sih bengong-bengong aja, diajak ngobrol malah bengong. Duduk lagi.
Berat banget masalah hidup lo.
Bella kenapa aneh banget sih?
Ini dia pasti nyembunyiin sesuatu.
Sesuatu nih dari gue.
Bisa gak sih kalian gak usah berantem?
Udah, sini gue bikin babak belur lo.
Sabar gue buat lu semua.
Sadar gak sih?
Eh, dengerin dulu.
Lu sadar gak?
Ini tempat apa?
Ini rumah sakit, tempatnya orang sakit.
Lo kalau ribut di sini semuanya.
Sama aja malu-maluin sama sekolah.
Eh, emang anak pertukaran kayak lo tuh peduli sama nama baik sekolah kita?
Hah? Enggak kan?
Harusnya lo tenangin temen temen lo ini.
Bukan malah ikutan ngompor-ngomporin.
Gue gak mau berantem.
gue udah bilang gak mau berantem
Kamorang semua harus beta kasih sikat ya.
Gimana kondisi Ardi sekarang, Sus?
Saya temennya sih, Sus.
Cuma kalau diperbolehkan.
Saya ingin mengajukan diri jadi walinya Ardi.
Soalnya kontak orang tua Ardi masih dicari, Sus.
Setelah ini pasien akan dibawa ke ruang rawat.
Dan harus diopnam selama beberapa hari.
Makasih ya, Sus.
Semua ini terjadi gara-gara gue.
Lo pada ngapain nyalahin gue doang sih?
Salahin juga nih cewek nih.
Udah sok kecakepan.
Lo ngerasa direbutin dua cowok?
Udah berasa cakep banget loh.
Direbutin Ardi sama Davin.
Lo tau gak?
Untung kemarin ada Bu Dia sama Pak Togar.
Kalau nggak kan bisa kacau.
Yang kita udah bangun susah-susah kemarin buat damai.
Lo jangan caper lagi ya sama Davin.
Gue yakin lo tau kok.
Gue sama Davin udah jadian.
Gue selalu aja jadi penyebab keributan.
Gue juga gak mau hal kayak gini terjadi.
Budia, selamat pagi.
Selamat tahun baru.
Buka lembaran baru.
Abu dia selamat pagi.
Dia cantik sekali.
Selamat tahun baru.
Buka lembaran baru.
Selamat tahun baru juga untuk Pak Togar.

buat ibu diamo yang cantik
Buat ibu dia yang cantik.
Pak Togar ngapain bawa bunga?
Buat Bu Diah.
Iya, tapi Pak Togar ngapain bawa bunga untuk saya?
Ini kan tahun baru.
Mari kita buka lembaran baru.
Lembaran yang lama kita tutup supaya tidak bersedih terus ibu dia.
Pak Togar, saya ini kan manusia biasa, Pak.
Setelah saya menelan kenyataan paling pahit dalam hidup saya.
Karena semua kejadian ini tuh sangat menyakitkan untuk saya, Pak.
Bapak tuh gak akan ngerti perasaan saya.
Udah, Pak Togar gak usah ngejelasin.
Pak Togar sekarang pulang aja.
Ago iya mang.
Kenapa sih jadi marah-marah Bu Dia?
Budi yang marah-marah.
Dia masuk ke rumah.
Dipenuhi gundah gulana.
Bisa nggak jangan nyanyi di sini?
Ya kalau di dalam kan nanti apa kata orang?
Tuh di pos kamling.
Suara kau bagus.
Bisa nggaknya jadi pos kamling.
Itu sama aja ngusir.
Ini tuh rumah sakit.
Kenapa kalian semua berkelahi di sini ya?
Apa kalian mau saya daftar jadi pasien baru di sini?
Pak, mereka duluan yang mulai.

Dia pantas diajar kayak begitu.
Eh, yang ada teman-teman lo tuh yang barbar.
Semua keributan di sini tuh gara-gara lo semua.
Gara-gara kalian lah.
Udah, kalian semua salah.
Anak kalian berantem di sini.
Kalian sadar gak sih?
Kalian semua sudah bukan anak-anak lagi.
Seharusnya tahu ini tuh tempat apa.
Aduh, masalahnya jadi kacau gini.
Mending gue buru-buru cabut aja.
Kalian ini anak sekolah dari mana sih?
Gak tau aturan banget.
Kalau ditanya jawab dong.
Kami anak SMA 2 Garuda, Pak.
Itu kan sekolahan bagus.
Kenapa murid-muridnya pada badung-badung?
Sekarang sebaiknya kalian semua bubar. Pergi.
Udah semuanya, ayo cepet cepet.
Ganggu aja. Eh, Sel, lo mau ke mana?
Mike. Ngapain lo ikut mereka?
Aduh Bel, lo kenapa gak dari tadi sih datengnya?
Males tau gue harus nungguin sama Rara, ih.
Ya udah, kenapa lo gak pergi aja?
Ngapain harus nungguin?
Ya kan gue udah keburu kepo sama kelanjutan masalah mereka.
Kira-kira anak IPA IPS berantem lagi nggak ya?
Rin, Ardi meninggal.
Orang Ardi gak kenapa-napa.
Kok cuma luka memar doang.
Terus itu siapa dong?
Ya gue gak tau, lo kira gue perawat.
yaudah kita tanya si perawatnya yuk
Ya nggak usah, itu bukan Ardi.
Gimana meninggal? Bukan Ardi. Michelle. Ah. Ih, ngeselin banget sih.
Loh, Rara mana?
Kan dari tadi Rara sama lo, Rin.
Ya lo kira gue babysitternya Rara?
Ya gue juga bukan babysitternya Aldino.
Lagian ya, kan kalian sendiri yang dari tadi.
Mau pergi barengan sama anak IPS.
Kenapa tiba-tiba malah nanya ke gue sama Bella?
Mending gue balik duluan.
Sebelum diusir sama security.
Untung tadi gue bisa cepet nyari celah buat kabur.
Emangnya Aldino bisa ngilang di tengah-tengah kalian gitu aja?
Lo jangan.
Malu bisa nggak?
Bentar, bentar. Tadi bukannya pas di depan rumah sakit.
Aldino itu ada ya?
Malah dia ngomporin anak IPA dan IPS.
Eh, tiba-tiba pas satpam dateng.
Dia malah gak ada.
Saat pertempuran IPA dan IPS.
Bukan menghilang, tapi kabur.
Ah, sekarang berarti kalian udah tau dong.
Kualitas ketua OSIS kalian itu.
Bisa ngomporin tapi nggak bisa bertanggung jawab.
Itu sahabat kalian tuh.
Temen lu tuh, cemen banget.
Temen lo yang ada.
Tapi gue bingung deh, kenapa pas itu dia maksa banget.
Gue buat jadi wakil ketua OSIS ya?
Dan dia janjiin ke gue.
Biar anak IPA IPS nggak berantem lagi, kamu tau nggak?
Atau dia sengaja?
Atau emang itu karakternya Aldino, sahabat kalian yang kalian bangga-banggakan?
Aduh Michelle, udah deh. Lo kenapa malah nyalahin Aldino sih?
Aldino itu temen sekelas kita.
Mau gimana pun dia.
Kita harus belain dia.
Kenapa lo malah belain anak IPS?
Oh, udah terpengaruh sama mantan lo yang anak IPS itu.
Mentingin anak IPS dibanding kelas lo sendiri.
Gue itu orangnya gak gampang terpengaruhi.
Menurut gue kalau orangnya emang salah.
Emang harus disalahin. Gue gak peduli dia kelasnya.
Apa, mau IPA, mau IPS, apa pun itu gue gak peduli.
Karena di kamus gue,
Kalau emang dia salah.
Ya harus disalahin lah.
Gimana sih? Masa gara-gara dia anak IPA?
Gue harus benerin kalau dia salah.
Siapa yang bunyi itu?
Eh, ini Rara ngabarin.
Katanya Ardi dirawat di ruang
Lo mau nyelengkat gue?
Pede banget lo jadi orang.
Pede lo tuh setinggi langit tau.
gue gak akan juga menyentuh sepatu lo yang